Di minimarket gue kagak? Gue tanya. Karena hasil laporan keuangan ini kita kagak ada untung.
Kita rugi banyak. Kagak untungnya sedikit pun kagak untungnya. Demi Allah, Bu Haji, Pak Haji.
Berani sumpah, Kokom kagak korupsi. Eh, jangan asal sumpah pakai nama Allah lo. Mau lo kena azab sama.
Gue. Umi, kita bukan kena azab, Mi. Kita hanya kena cobaan dari Allah. Kalau warga kampung tahu.
Mi, kita kena ajab, bisa jatuh gengsi kita, Mi. Oh iya, Bah, bener, Bah. Umi salah ngomong. Maksud gue ya.
Lo tuh sendiri yang bakal kena azab. Jadi sebelum gue memperpanjang nih urusan, mendingan lo ngaku.
Deh, berapa banyak duit yang lo udah tilep? Ya ampun, Kokom berani sumpah Bu Haji, Pak Haji.
Udah, daripada Abah sama Umi mau ngelakuin hal itu, lebih baik Abah sama Umi itu ngaji, baca Al-Quran.
Sekaligus itu tuh bisa bikin hati kita jadi tentram, nggak bergibah. Mau Rom ambilin Al-Quran ya sekarang ya?
Joni ya? Kok lama banget sih?
Pada cemas begini mendingan gue cari sendiri dah.
Untung saya selalu membiasakan, Re, menyimpan selalu membackup data-data.
Dalam keadaan panik seperti ini.
Lagi. Oh ya Rob, gimana kondisi keluarga kamu sekarang? Insya Allah, Re, semuanya akan baik-baik saja. Alhamdulillah.
Oh ya, Rob. Ya, ini sih kalau keluarga kamu nggak keberatan ya. Tapi keluarga kamu boleh pakai jasa lawyer aku, Rob. Lawyer apa itu? Iya, Rob.
Adalah om aku sendiri. Dia tuh orangnya cerdas banget, Rob. Udah banyak kasus yang dimenangkan. Jadi menurut aku kalau memang keluarga kamu butuh lawyer,
Re, aku berterima kasih sekali atas perhatian kamu.
Cuman sampai sekarang keluarga aku masih berstatus saksi. Dan semoga selanjutnya juga berstatus saksi. Jadi tidak membutuhkan lawyer.
Iya, Rob, tapi kan penyelidikannya kan masih terus berlanjut.
Jadi kan perlu dong kita untuk was-was.
Ya Allah, semoga bukan kabar buruk yang diterima Robi.
Maaf, ini dari siapa ya, Pak?
Dari kantor kepolisian.
Bentar ya, Pak.
Bang, sebenarnya apa sih yang terjadi, Bang?
Kok abang sampai dipanggil kepolisian?
Maaf Pak Polisi, panggilan buat apa ya?
Maaf Bu, kami tidak bisa memberikan laporan secara detail.
Detailnya nanti kalau Pak Haji Sulam sudah datang di kantor polisi.
Ya udah, nanti ayah sampein ya.
Terima kasih, Bu. Selamat siang.
Bang, sebenarnya apa sih yang abang sembunyiin dari Roh, Bang? Abang bilang dong terus terang.
Maafin abang ya, Roh ya.
Abang kok gitu sih sama Roh?
Ya sebenarnya begini, Roh.
Kasus keracunan di rumah kita itu belum selesai.
Abang masih diperiksa sama polisi dan dimintai keterangan.
Nah, lu kan lagi sakit, jadi abang nggak bisa ngasih tahu ke lu, soalnya takut lu stres lagi ntar, ya.
Kalau stres kan akibatnya bisa pengaruhin kandungan lo.
Tapi bang, Roh jangan juga dibikin kayak orang bego begini dong, Bang.
Roh sampai nggak ngikut kejadian di rumah sendiri, Bang.
Harus sampai nggak tahu.
Abang salah, abang minta maaf ya.
mudah mudahan gak ada apa apa kok
Kok, ya. Re.
Pak polisinya udah nunggu dari tadi.
Belum, Bang Haji. Saat ini polisi sedang meminta kesaksian dari Robi.
Ya syukur deh kalau gitu.
Bang Haji datang ke sini sama siapa?
Sendiri tadi naik angkot.
Kenapa sih lu, Rob?
Kok malah ketawa-tawa sih?
Alhamdulillah kenapa?
Saya sengaja memanggil Pak Haji Sulam.
Karena saya ingin memberitahukan.
Kalau saat ini kasus yang ditujukan pada Pak Haji.
Akan segera.
Maksudnya apa, Pak?
Keluarga Pak Haji Sulam tidak bersalah.
Ini semua murni kesalahan dari Catherine.
Bapak serius, Pak?
buka telah menggelurkan tanganmu ya allah

Engkau telah mengulurkan tanganmu ya Allah.
Bantu keluarga hamba ya Allah.
bantu keluarga hamba ya allah
Terus kelanjutan kasusnya gimana, Pak?
Alhamdulillah, Pak Haji.
Dengan kasus ini kami berhasil menangkap.
Komplotan penjual daging busuk.
Keluarga saya udah boleh masuk lagi.
Ke rumah saya, Pak.
Soalnya saya khawatir banget sama emak saya tidurnya di mana.
Karena poleslinnya sudah kami lepas.
Terima kasih, Pak. Terima kasih.
Semuanya udah beres.
Pak, jangan aku Pak, jangan masukkan penjara, Pak. Pak.
Tapi saya kagak sengaja ngelakuin, Pak.
Pak, bini saya dua, Pak.
Kalau saya ditangkap siapa yang kasih makan?
Sudah tahu kamu punya anggota keluarga banyak.
Kenapa kamu tidak pikirin dulu sebelum berbuat jahat?
Ayam saya ntar siapa yang kasih makan ayam.
Kamu pikirin sendiri dalam sono.
Mata kamu terbuka.
Aduh, Pak, tolongin, Pak. Pak. Aku ketangkep.
Aduh.
ayam saya tidak lebih strengthened
Apaan, Bang?
Kutu kupret. Ngerti lo?
Lu nggak ada apa-apanya di sini. Paham?
Kutu kupret saya.
Ini bos kita di sini.
Jadi apa pun keinginan dia, lu harus ikutin. Ngerti lo? Iya, ngerti. Ngerti, ngerti, ngerti. Kalau lo nggak

Ini tenggorokan lu, ngerti lu? Jangan, jangan, Bang. Jangan, jangan. Aduh, ampun.
Nggak ada lo berbulu.
Jangan cengengesan.
Aduh, ini orang tua.
Nodong orang tua.
Udah cepet.
Ini kan tempat sabun, Kom.
Kenapa ditaruh makanan sih?
Taruh depan nih, gimana sih kamu? Taruh nih benerin.
Ya ampun, Mbak.
Duh, kok Kokom bisa salah lagi?
Ya. Maaf ya, Mbak. Iya. Ya udah beresin deh, Kokong simpen di depan.
Iya.
Laporan bukannya bertambah banyak, malah berkurang besar.
Makasih ah.
Abah salah hitung kali, coba Umi lihat.
Kagak, Mi, udah 3 kali hitung Abah, Mi.
Ntar Umi yang hitung.
Masya Allah, iya, Bah.
Banyak banget ini kurangnya nih, Bah.
Ini pasti ada yang kagak bener nih.
Masa sebulan kita dagang.
Malah tekor bukannya untung.
Wah, kayaknya bakal ada berita heboh nih.
Manggil Kokom aja sampai segitunya.
Lo gak usah banyak ngomong ya.
Sekarang juga lo bersumpah, ya.
Lo ngelakuin korupsi di minimarket gue kagak?
Karena hasil laporan keuangan ini.
Umi.
Kita kagak ada untung.
Kita rugi banyak.
Kagak untungnya sedikit pun kagak ada untungnya.
Demi Allah, Bu Haji, Pak Haji.
Kokom berani sumpah.
Eh, jangan asal sumpah pakai nama Allah lo.
Mau lo kena azab sama kayak gue?
Umi, kita bukan kena ajab, Mi.
Kita hanya kena cobaan dari Allah.
Kalau warga kampung tahu, Mi, kita kena ajab.
Bisa jatuh gengsi kita, Mi.
Oh iya, Bah, bener bah.
Lo tuh sendiri yang bakal kena azab.
Jadi sebelum gue memperpanjang nih urusan.
Mendingan lo ngaku deh.
Berapa banyak duit yang lo udah tilep?
Ya ampun, Kokom berani sumpah Bu Haji, Pak Haji.
Apalagi Bu Haji sama Pak Haji kan pelitnya setengah mati.
Udah korupsi juga lo masih menghina gue lagi lo.
Udah Umi, Abah.
gak usah seuzon dulu
udah om mi abah
Nanti kita periksa dulu deh.
Siapa tahu nanti ada yang salah, ya kan?
Gak usah nuduh-nuduh Kokom sembarangan dulu.
Kali ini Umi nurut sama lo.
Tapi kalau sampai ketahuan si Kokom nih korupsi.
Kita laporin ke KPK aja deh.